Pasar Mangkang Semarang ditutup selama 3 hari mulai Selasa menyusul ditemukan 6 pedagang positif COVID-19 lewat rapid test.
Penutupan ini dilakukan setelah hasil serupa dilakukan pemerintah Kota Semarang terhadap Pasar Rasamala, Pasar Prembaen, Pasar Karangayu, dan Pasar Burung.
Meski sudah dilakukan sosialisasi, sejumlah pedagang nekat berjualan di Pasar Mangkang karena takut rugi.
Mereka sempat meminta kelonggaran waktu karena terlanjur mengambil stok barang.
Tapi hal ini tetap ditolak petugas.
Nasib serupa dialami sejumlah pedagang di luar kompleks Pasar Mangkang.
Mereka juga diharuskan menutup kiosnya. Kan ini saya tidurnya ya.
Di sini, lah kok suruh nutup, saat perintah udah Pak Lurah ikut, suruh tutup, saya tutup, gitu. Dan saya selesai biar tidak ada kerusuhan.
Pihak kelurahan yang membawahi Pasar Mangkang meminta semua pihak mematuhi larangan berjualan.
Karena jangan sampai nanti kita di sini buka, akhirnya orang yang akan lari ke sini.
Yang tadinya pasar tutup lari ke sembako sebelahnya.
Padahal dia sudah termasuk di lingkungan Pasar Mangkang.
Harapan kami kita samakan.
Selain ditutup, Pasar Mangkang juga disemprot disinfektan oleh petugas BPBD Kota Semarang.